Betul sekali, kenaikan iuran BPJS Kesehatan ini disebut pihak BPJS akan menutup defisit yang terjadi.
Selain itu, Menteri Kesehatan atau Menkes menyebut bagi peserta BPJS pasien menderita kanker.
Iuran berlaku pada seluruh segmen peserta mandiri, kategori pekerja bukan penerima.
Pekerja. Kepala Humas BPJS Kesehatan Iqbal Anas Ma'ruf mengatakan,
Kenaikan iuran yang akan berlaku mulai tahun depan bisa menutup defisit yang terus dialami lembaga ini. DSN lah.
Menurutnya, kenaikan itu hendaknya tidak menjadi alasan masyarakat tidak membayar iuran.
Warga bisa memilih kelas layanan sesuai dengan kemampuan finansialnya.
Utilisasinya meningkat pesat, jadi orang tidak takut lagi untuk berobat.
Soal kendala finansial dan yang lain.
menjadi kemampuan finansial yang lebih baik
Bisa dipastikan, karena kalau memang tidak mampu dan perlu dibantu oleh negara.
Mengambil alih soal pembayaran iurannya.
Karena kontribusi dari program JKN KIS ini kan dari iuran seluruhnya.
Ini hal yang sudah on the track soal bahwa kita ingin memastikan jaminan kesehatan.
Tidak terjadi lagi kegaduhan soal kekurangan pembiayaan dan yang lain.
Terkait kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Menteri Kesehatan menyatakan hal tersebut akan diikuti dengan peningkatan.
Layanan kesehatan bagi peserta BPJS Kesehatan penderita kanker.
Sebelumnya, kanker adalah salah satu penyakit yang tidak ditanggung BPJS Kesehatan.
Nantinya setiap pasien penderita kanker hanya akan membayar biaya perawatan dan pengobatan.
Sementara Wakil Menteri Keuangan mengatakan.
Perpres nomor 75 tahun 2019 mengenai kenaikan iuran BPJS Kesehatan dibuat berdasarkan berbagai perhitungan.
Perlu ada penyesuaian dari tarif. Tarif ini kalau disesuaikan maka akan menambah anggaran pemerintah yang diberikan kepada BPJS.
Kemudian juga pada saat yang bersamaan tarif ini akan membuat BPJS itu menerima penerimaan yang lebih tinggi, bukan saja dari anggaran APBN.
Tapi juga dari partisipasi masyarakat yang sifatnya itu memang gotong royong.
Sementara itu, kenaikan tarif BPJS Kesehatan menuai penolakan pasien rumah sakit di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Selain memberatkan karena naiknya 100%, obat BPJS serta fasilitas pasien BPJS dianggap minim hingga pasien harus antre berjam-jam untuk mendapat pelayanan medis.
Kalau buat ibu gimana, Bu? Keberatan nggak, Bu?
Pengen ibu tetap.
Pihak Rumah Sakit Umum Daerah SMC Tasikmalaya mengaku.
Kenaikan tarif iuran BPJS akan dijadikan acuan untuk meningkatkan pelayanan.
Menyikapi soal kenaikan iuran BPJS Kesehatan, Komisi 9 DPR akan memastikan.
Kenaikan iuran ini juga harus dibarengi dengan perbaikan fasilitas dan pelayanan.
DPR dalam waktu dekat akan memanggil pihak BPJS Kesehatan dan
Kementerian Kesehatan untuk mendengarkan alasan kenaikan iuran tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.